Calon Gubernur Agus Yudhoyono dan calon Wakil Gubernur Silviana Murni akan berbagi tugas kampanye.
Hal ini untuk efisiensi karena sempitnya waktu sementara banyak halangan dan lokasi yang harus mereka raih suaranya.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta usungan Poros Cikeas, Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Akan berbagi tugas selama kampanye Pilkada 2017.
Agus mengatakan karena banyaknya lokasi dan kalangan yang akan mereka datangi, maka akan lebih efisien jika mereka berpisah tempat.
Namun dengan misi yang sama, yakni menjaring dan mendengarkan aspirasi dari segala pihak. Itu ada strateginya, tentu nanti juga akan terlihat dari bagian mana saja yang
Kami kunjungi, tetapi saya sudah bersepakat dari awal dengan Bu Sylvi, kita sekali-kali tentu hadir bersama dalam kegiatan-kegiatan tertentu, tetapi semaksimal mungkin kita berada di tempat yang berbeda karena kita sekali lagi ingin menyapa masyarakat sebanyak-banyaknya.
Betul, itu persis sekali. Jadi harus berbagi karena bayangkan 44 kecamatan, 267 kelurahan, titiknya juga sangat luar biasa dan beragam.
Semua segmen kita anggap penting sehingga kita perlu bersama-sama bertemu.
Jadi artinya mungkin kita lebih banyak berpisah, tapi dalam satu tertentu kita mesti gabung.
Tapi kita mungkin banyak berpisah karena agar semua bisa kita sapa.